Timnas Indonesia U23 bergabung dalam grup K bersama dengan Turkmenistan dan Taiwan pada kualifikasi Piala Asia U23.
Kualifikasi Piala Asia U23 ini akan digelar pada 4 hingga 12 September mendatang.
Nantinya Indonesia di bawah asuhan Indra Sjafri akan menjadi tuan rumah saat berlaga melawan Turkmenistan dan juga Taiwan.
Adapun hasil drawing lainnya, lawan Indonesia di final SEA Games lalu, Thailand, satu grup bersama Malaysia, Filipina, dan Bangladesh di grup H.
Sementara Vietnam ada di grup C bersama Singapura, Yaman, dan Guam.
Sebanyak 43 tim akan memperebutkan 16 posisi di putaran final, di mana 11 tim juara grup otomatis lolos dan 4 posisi lainnya adalah peringkat dua terbaik dari masing-masing grup.
Putaran final Piala Asia U23 sendiri akan
Berlangsung di Qatar pada 15 April hingga 3 Mei 2022.